Kepala Badan Narkotika Nasional Petrus Reinhard Golose pada Rabu siang kembali menegaskan sikapnya menolak legalisasi ganja medis di Indonesia.
Ia menyebut salah satu alasan kuat yang melandasi sikapnya tersebut adalah data kuantitatif yang ia dapatkan soal meningkatnya angka kriminalitas di berbagai negara jika ganja dilegalkan.
Kita sudah lihat bahwa di negara-negara tertentu yang melegalkan ganja, tingkat crime-nya naik.
Kemudian masih ada obat-obat yang lain untuk pengganti ganja kalau dikatakan ganja medis.
Di negara-negara lain juga banyak dipakai untuk rekreasional.
Dan tentunya keputusan Mahkamah Konstitusi juga sudah jelas, ganja tetap masuk dalam kategori barang atau golongan satu yang dilarang.